Cepat katakan, siapa dirimu dan kenapa kau mengikutiku?
Kondisinya cukup parah.
Aku harus mengeluarkan tenaga dalamku.
Aku tidak percaya.
Itu tidak mungkin.
Dia adalah Nimas Tirtawati.
Kekasih Gusti Prabu Sorandaka.
Yang sudah terlahir kembali.
Pernikahan akan dilangsungkan.
Dalam waktu yang tidak akan lama lagi.
Nimas masih takut ya?
Sama Gusti Patih Tunggak Semi.
Tadi itu cuma salah paham.
Kan ada saya.
Saya yang menemani.
Kalau masih mau menangis boleh.
Tapi Nimas harus tetap istirahat.
Saya mau melanjutkan untuk meracik obat.

Anggraini.
Ini.
aku bisa hukum karhir
Kenapa nama itu tidak asing bagiku?
Aku seperti mengenal nama itu.
Hei, Penopeng, ayo kejar!
Hei, jangan lari kamu. Ayo.
Tolong cegahlah putriku Rara Santang.
Gusti Ratu, tenangkan dirimu, Gusti Ratu.
Jika berkenan, sampaikan ada apa Gusti Ratu?
Putriku Rara Santang.
Menyamar menjadi penopeng.
Dengan membawa beberapa.
Milik Rakanya Walangsungsang.
Untuk apa Nimas melakukan itu?
Dia akan membuat kesan.
Si penopeng itulah yang sudah memfitnah Rakanya Walangsungsang.
Dia akan membuat seolah-olah.
Lalu dia akan melepaskan barang bukti itu.
Ikat kepala itu.
Lalu dia akan melarikan diri.
Apa tujuannya, Gusti Ratu?
Jika semua rencana ini berhasil.
Dia akan langsung menghadap Dewan Istana.
Dan dia akan mengatakan bahwa.
Si penopeng itulah.
Yang melakukan semua ini.
Si penopeng itulah yang sudah memfitnah.
Rakanya Walangsungsang akan bisa dibebaskan, Syekh.
Tidak bisa, Gusti Ratu.
Ini sangat berbahaya.
Kita harus mencegahnya.
Oleh karena itu aku memohon.
Bantuanmu, Syekh Guru.
Mari, sekarang kita cari Nimas Rara Santang.
Malam ini aku akan membunuh.
Dan menjodohkan putriku Pawitra.
Dengan Raden Surawisesa.
Firasatku mengatakan ada yang mengikutiku.
Gawat.
Ternyata dia menyadari keberadaanku.
Lebih baik aku harus segera pergi dari sini.
Dan kenapa kau mengikutiku?
Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim.
bahkan ini rotol
Ada apa dengan paman?
Kenapa paman bisa seperti ini?
Aku terlibat pertarungan.
Dengan punggawa wanita.
Beserta prajurit-prajurit dari Karangkendang.
Paman sekarang beristirahat.
Agar paman cepat pulih.
Apa benar kau ini?
Adalah Raden Kian.
Ada penyusup malam ini yang ingin mencoba memasuki.
Kamar Gusti Prabu.
Aku harus menangkapnya.
Ini adalah kesempatan bagiku untuk menangkapnya.
Dan membuktikan bahwa Ibunda Kentering Manik.
Dan juga Raka Walangsungsang tidak bersalah.
Sendika Gusti Prabu.
Putriku, dia dalam bahaya.
Kita harus memberitahukan mereka.
Kalau itu putriku Rara Santang. Ayo, jalan.
Ini sangat berbahaya.
Tapi Syekh, bagaimana jika putriku terluka?
Sudah terlambat untuk mencegahnya.
Kalau kita beritahu.
Bahwa itu adalah Nimas Rara Santang.
Nimas Rara Santang akan tertangkap.
Dengan tujuan makar.
Lalu apa yang harus kita lakukan?
Untuk menyelamatkan Nimas Rara Santang.
Telepon mereka.
Kita harus menyelamatkannya.
Kita akan dituduh sebagai.
Tidak ada cara lain.
Kita harus menyamar.
Jangan sampai ada yang tahu.